Presiden Afghanistan Muhammad Ashraf Ghani berkunjung ke Indonesia.
Kehadirannya disambut langsung oleh Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan Jakarta.
Muhammad Ashraf Ghani tiba di Istana Merdeka, Jakarta Pusat pukul 14.45 waktu Indonesia Barat.
Dengan disambut dengan upacara kenegaraan.
Setelah itu Presiden Joko Widodo mengajak Presiden Ashraf Ghani untuk foto bersama.
Dan berbincang santai di beranda belakang Istana Merdeka.
Agenda selanjutnya merupakan pertemuan bilateral kedua pemimpin negara.
Dilanjutkan dengan penandatanganan nota kesepakatan bersama antar kedua negara.
Salah satunya dalam penanganan aksi terorisme.
Agenda hari ini akan ditutup dengan makan malam kenegaraan bersama di Istana Negara, Jakarta.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski di Istana Kepresidenan Jakarta.
Edo, apa saja topik yang dibicarakan Presiden Afghanistan Ashraf Ghani dan Presiden Joko Widodo?
Dan apa saja kesepakatan yang sudah ditandatangani oleh keduanya?
Ya Eva, dalam pertemuan yang berlangsung kurang lebih hampir 2 jam tadi.
Antara dua kepala negara, ini Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Dan juga Presiden Republik Islam Afganistan Ashraf Ghani.
Ini memang membicarakan beberapa topik permasalahan yang dibawa dari Afghanistan.
Untuk diperbincangkan di Indonesia dan dicarikan solusinya.
Jadi dalam kunjungan atau kedatangan
Presiden Afganistan kali ini, Indonesia saat ini menjadi posisi yang ditanyakan seperti itu oleh negara lain.
Untuk diambil masukan-masukan yang ada di Indonesia.
Salah satunya beberapa kesepakatan atau nota kesepahaman serta pembahasan yang dibahas dalam pertemuan bilateral.
Pada sore hari tadi, Eva, antara lain ada di bidang pertanian atau agraria, ada juga di bidang pendidikan.
Perbaikan administrasi publik, statistik, serta permasalahan toleransi dan juga permasalahan penyelesaian.
Proses penyelesaian radikalisme ataupun deradikalisasi yang terkait dengan aksi-aksi terorisme.
Yang menarik dari pertemuan dua kepala negara ini tadi, Eva, bahwa tadi Presiden Afghanistan sempat menyinggung bahwa
Indonesia ini diakui oleh Afghanistan sendiri sebagai negara yang sangat berhasil untuk membangun toleransi umat beragama.
Di mana meskipun ada agama yang menjadi mayoritas dalam negara Republik Indonesia ini, namun.
Kehidupan bermasyarakat secara berdampingan dan juga kehidupan sosial yang berlangsung antar masyarakat ini berlangsung dengan aman.
Tidak hanya itu Eva, dari program dari hal-hal yang terkait dengan sifatnya toleransi umat beragama ini juga tadi Presiden Afghanistan juga sempat menyinggung bahwasanya.
Indonesia juga cukup berhasil untuk menyelaraskan program-program ataupun proses-proses deradikalisasi yang dilangsungkan dari atas ke bawah, yaitu ke masyarakat itu sendiri.
Jadi artinya memang Eva, ada beberapa poin dalam konteks pemberantasan terorisme, dalam konteks pemahaman mengenai toleransi.
Dan juga bagaimana kehidupan kerukunan umat beragama di negara majemuk seperti Indonesia ini yang sangat dilirik oleh Presiden Afghanistan itu sendiri.
Dan nantinya akan coba diterapkan di Afghanistan dengan sebelumnya akan melakukan beberapa proses-proses pemahaman dan juga pembelajaran yang akan dilakukan oleh kedua belah negara.
Dan di bidang pendidikan tadi juga Menteri Pendidikan sempat.
Menyinggung bahwa Indonesia akan memberikan beasiswa kepada beberapa siswa yang ada di Afghanistan untuk melakukan studinya atau pendidikan di Indonesia itu sendiri.
Dan selebihnya Eva, dalam proses penandatanganan nota kesepahaman dan juga pembicaraan yang dilangsungkan antar Menteri Kabinet Kerja.
Dan juga para perwakilan kementerian yang diajak oleh Presiden Afghanistan itu ada di bidang agraria, pendidikan, statistik, dan juga perbaikan di bidang administrasi publik.
Jadi kurang lebih ada 5 nota kesepahaman tadi Eva yang ditandatangani oleh dua kepala negara, termasuk dua perwakilan dari dua kementerian yang ada dari dua negara yang melakukan pertemuan bilateral.
Dan perlu dicatat Eva, kedatangan Presiden Afghanistan ini juga cukup bersejarah karena memang sejak Indonesia merdeka pada tahun 1945 hingga pada saat hari ini.
Ini adalah kunjungan pertama secara resmi yang dilakukan oleh pemimpin.
Pemimpin dari negara Republik Islam Afganistan ke Indonesia.
Jadi artinya memang beberapa kesepakatan atau nota kesepahaman yang ditandatangani juga merupakan bentuk sejarah yang diukir dalam pemerintahan Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Baiklah, Edo Ekariski melaporkan langsung dari Istana Kepresidenan Jakarta. Terima kasih.